Kita ke informasi lain, Komisi Pemberantasan Korupsi akan menggelar pertemuan dengan Kapolri Tito Karnavian.
Terkait kasus penyerangan terhadap penyidik senior KPK, Novel Baswedan.
Pertemuan ini juga akan membahas dugaan keterlibatan petinggi kepolisian dalam penyerangan.
Setelah lebih dari 2 bulan sejak penyerangan dengan air keras terhadap penyidik senior Novel Baswedan,
KPK akan kembali menggelar pertemuan dengan Kapolri Tito Karnavian pekan depan.
Wakil Ketua KPK Laode Muhammad Syarif mengatakan pertemuan ini dilakukan karena ada indikasi.
Keterlibatan petinggi kepolisian seperti yang diungkapkan beberapa pihak, termasuk Novel sendiri.
Kami sih belum mendapatkan informasi yang detail tentang itu.
Tetapi komunikasi dengan Mabes Polri dan KPK tetap berlanjut dengan baik.
Dan akan ada pertemuan antara Kapolri dengan pimpinan KPK.
Sementara itu, Kadiv Humas Polri Inspektur Jenderal Polisi Setio Wasisto.
Agar Novel menuangkan keterangannya dalam BAP.
Jika itu diungkapkan ke media dan kemudian tidak terbukti, akan ada implikasi hukum.
Kalau memang saudara Novel mempunyai informasi, lebih baik dituangkan dalam berita acara pemeriksaan.
Namun saya juga mengingatkan kalau saudara Novel menyampaikan ada satu nama.
Atau ada menyebut nama, tapi ternyata tidak benar, maka itu ada implikasi hukumnya.
Oleh sebab itu saya menyarankan kalau memang dia mempunyai informasi-informasi, silahkan dituangkan dalam berita acara.
Sebelumnya, kepolisian sudah beberapa kali menangkap orang yang diduga melakukan penyerangan terhadap Novel.
Termasuk seseorang bernama Miko yang sempat diumumkan Kapolri Tito Karnavian sebagai terduga pelaku.
Namun belakangan, mereka dilepaskan begitu saja karena tidak ada bukti.
Penyerangan menggunakan air keras terhadap Novel terjadi pada 9 April 2017.
Sesaat setelah Novel menunaikan sholat subuh di dekat rumahnya.
Koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di KPK.
Halo, selamat siang Maria.
Ini sebenarnya apa saja yang dipersiapkan KPK sebelum menggelar pertemuan dengan Kapolri?
Ya, Iqbal, saya tidak bisa mendengarkan apa yang menjadi pertanyaan Anda dengan baik.
Tetapi yang pasti untuk kasus Novel Baswedan yang memang saat ini sudah lebih dari 2 bulan.
Sejak dilakukannya atau terjadinya penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Dengan menggunakan air keras ini memang pihak kepolisian belum juga menemukan siapa.
Yang menjadi tersangka maupun dalang dari penyerangan ini.
Tapi memang kemarin sempat diutarakan oleh Wakil Ketua KPK Laode Muhammad Syarif.
Bahwa KPK akan melakukan pertemuan dengan komisi, maksud kami dengan Kapolri Tito Karnavian pada pekan depan.
Ini artinya bisa jadi Senin pekan depan atau Selasa pekan depan.
Yang pasti dalam jangka waktu pekan depan mereka akan melakukan pertemuan.
Untuk membahas pengakuan dari Novel Baswedan yang menyatakan bahwa ada petinggi dari pihak Kepolisian Republik Indonesia.
Yang terlibat atau mendalangi kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan pada 11 April 2017 yang lalu.
Jika terlihat dari indikasi beberapa hal, Iqbal, memang ini istilahnya menelisik.
Atau boleh saja mengarah kepada pihak-pihak yang memiliki jabatan yang tinggi.
Dikarenakan ada sejumlah hal yang hingga saat ini sampai saat ini.
bagaimana kemampuan dan kemampuan yang diberikan oleh pihak pihak kepolisian republik indonesia
Untuk mengusut atau mengungkapkan dengan jelas siapa sebetulnya dalang dari pelaku penyerangan ini.
Karena dalam bukti CCTV yang sudah diberikan oleh pihak keluarga Novel Baswedan maupun dari pihak KPK.
Di mana memang di rumah Novel Baswedan saat itu memang dipasang CCTV.
Yang CCTV ini tersambung ke kantor KPK dan ini juga sudah diserahkan.
Kemudian juga ada bukti di mana saksi mata yang juga melihat pada saat kejadian itu.
Dan terakhir adalah yang mengejutkan adanya sidik jari yang hilang pada cangkir yang diduga digunakan oleh pelaku.
Untuk menyiramkan air keras terhadap mata Novel Baswedan hingga saat ini.
Novel menjalani perawatan dan masih belum sembuh secara total.
Iqbal, kita juga harus prihatin karena Novel Baswedan merupakan penyidik senior KPK.
Yang memang terlibat atau sedang mengusut beberapa kasus besar di Indonesia.
Kasus korupsi seperti KTP elektronik, kemudian ada juga impor daging sapi.
Dan beberapa waktu yang lalu.
Juga mengenai kasus simulator SIM.
Di mana simulator SIM ini juga sempat terjadi gesekan antara Polri dan juga KPK.
Di mana saat itu pada tahun 2012 sempat KPK didatangi oleh puluhan kepolisian.
Ketika Joko Susilo disebut sebagai tersangka dari korupsi simulator SIM.
Tidak hanya itu, memang gesekan dengan Komisi Pemberantasan Korupsi dan juga Kapolri.
Maksud kami Kepolisian Republik Indonesia ini juga terjadi beberapa kali.
Tidak hanya dalam kasus simulator SIM.
Namun kita juga masih ingat bahwa ada kasus Budi Gunawan.
Di mana KPK mengusut rekening gendut aparat kepolisian.
Dan saat itu juga sempat mengatakan bahwa BG atau Budi Gunawan diduga memiliki rekening yang begitu besar.
Dan diduga terindikasi dengan korupsi.
Namun memang ini belum memiliki bukti yang jelas.
Dan apakah yang nanti akan dibawa oleh pimpinan KPK ketika bertemu dengan Kapolri?
Tito Karnavian pada pekan depan. Kami juga masih menunggu konfirmasi dari pihak KPK.
Tetapi mereka meyakini bahwa Kepolisian Republik Indonesia memiliki niat baik.
Untuk mengungkap kasus ini.
Sebelumnya Iqbal, memang beberapa kali polisi sudah mengungkap adanya pihak-pihak yang terduga melakukan hal ini.
Salah satunya adalah Ahmad Lestahulu.
Ahmad Lestaluhu atau Muhammad Lestaluhu ini memang diduga menjadi orang yang melakukan penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Tetapi ini juga belum tersimpul dengan jelas.
Karena kemudian Ahmad Lestaluhu juga dikeluarkan atau kemudian dilepaskan oleh pihak kepolisian Republik Indonesia.
Begitu pula dengan terduga.
Miko yang juga mengaku bahwa dirinya melakukan penyerangan.
Tapi kemudian setelah diselidiki oleh kepolisian.
Dan ini beberapa hal yang menjadi indikasi bahwa memang kemungkinan besar ada keterlibatan pihak yang memiliki kekuatan yang cukup besar dalam kasus penyerangan Novel Baswedan.
Kembali kepada Anda, Iqbal.
Baik, Maria Sarjana yang melaporkan langsung dari gedung KPK.